Ancaman virus corona semakin nyata.
Bangsa kita harus bersatu padu menghadapinya.
Dari pusat sampai ke daerah hingga ke desa-desa.
Serta para kepala desa, para lurah, hingga ketua RT dan RW.
Harus melakukan sosialisasi secara total.
Kepedulian para pemimpin di pusat dan di daerah.
Dapat melindungi bangsa kita dari ancaman virus corona.
Bersatu melawan COVID-19.